Dianggap tak tertib saat operasi pasar yang digelar Pemkot Bau-Bau, Sulawesi Tenggara.
Beberapa warga diteriaki pencuri.
Kepala dinas membantah meneriaki pencuri, namun meminta warga untuk tertib mengantri.
Tak terima diteriaki pencuri lantaran sudah membayar ke panitia untuk mendapat beras SPHP seberat 5 kg. Sementara Kadis Perindag Bau-Bau mengakui terjadi salah paham antara
Petugas dengan warga saat meminta warga tertib. Sebelumnya, pemerintah Kota Bau-Bau menggelar operasi pasar murah dengan membawa